Saya belum pernah beli.
Saya nggak tahu.
Buat yang jaga parkir, besok harus sudah ada.
Koordinasi sama Komar, biar nggak salah paham.
Enak di tempat yang dulu atau di sini?
Yang bikin kamu betah?
Waktu dinas di pasar nggak ada yang gituan ya?
Kalau dilihat dari cantiknya.
Yang level gitu ada beberapa.
Tapi yang kemasannya bagus.
Yang kemasannya bagus, bersih, dan harum tadi?
Nggak berani ah.
Da aku mah apa atuh, cuma security.
Di bengkel ngurusin motor aku.
Motor kamu kenapa lagi?
Tadi habis dari kantor narasumber aku.
Gak bisa diselah.
Mesinnya nggak mau nyala.
Terus aku dorong sampai sini.
Aku lagi seneng.
Gara gara motor aku masuk bengkel lagi.
Aku diterima kerja.
Kok kamu gak kedengeran ikut senang?
Kan yang diterima kerja cuma kamu.
Ya tapi kan kamu teman aku.
Yang ngasih tau ada lowongan di sana juga kamu kan?
Terus aku harus ikut senang.
Kalau perasaan aku sebenarnya biasa-biasa aja gimana?
Harus pura-pura ikut senang.
Ih, kamu nyebelin deh.
Gak apa-apa nyebelin juga.
Yang penting aku bisa ngasih info lowongan kerja ke kamu.
Terus kamu ngelamar kerja ke sana.
Terus diterima di sana.
Yaudah, kamu tuh bener-bener nyebelin.
Kamu sekarang udah kerja dari info lowongan kerja yang aku kasih tahu.
Kamu gak mau bilang terima kasih ke aku?

Kenapa kamu selalu gampang terpengaruh sama Saeb?
Karena saya sebetulnya butuh.
Butuh Saeb buat bisa dapat uang.
Bukannya kamu seniornya Saeb?
Kenapa kamu kalah pengaruh sama Saeb?
Kalah pengaruh gimana?
Kenapa bukan kamu yang mempengaruhi Saeb supaya ikut insaf?
Bukannya Saeb yang mempengaruhi kamu buat balik lagi jadi copet.
Posisi saya belum kuat kalau saya ngajak insap.
Sama aja ngajak nganggur.
Gimana Saeb mau?
Assalamualaikum.
Baik, udah ada pengumuman.
Tes masuk perguruan tingginya lulus.
Gimana kalau nggak lulus?
Ih, kok kakak malah ngedoain gak lulus?
Kalau nggak lulus gimana?
Aku sekarang gak tahu mau kerja apa.
Gak tahu mau usaha apa.
Jualan cilok juga cuma bantuin Ubed.
Mau ke Jakarta males.
Dibanding di sini, macetnya lebih macet.
Panasnya lebih panas.
Cari uang juga nggak lebih gampang.
Yang jadi persoalan saya juga itu.
Yang bikin berat.
Udah bukan remaja.
Udah gak pantas minta sama orang tua.
Terus jadinya apa aja kamu kerjain?
Ya enggak lah.
Kecuali kalau diajak sayap nyopet.
Waktu aku kecopetan.
Kakak langsung nelfon temen kakak yang copet.
Terus dompet aku bisa balik lagi.
Terus kakak juga kenal.
Sama kenalan aku, Junaidi.
Yang aku tahu.
Kok kakak bisa kenal sama banyak cowok?
Copet.
Tapi kok bisa temenan sama copet?
Kamu kan temenan juga sama Junaidi.
Kok kamu bisa temenan sama copet?
Saya bukan copet.
Ubed juga bukan copet.
Saya sama Ubed mantan copet.
Saya sama Ubed berusaha biar nggak kepleset lagi jadi copet.
Kamu bisa kayak gitu?
Gak kepleset lagi jadi copet.
Kapan kita buka bersama?
Kapan kakak bisa ke rumah saya?
Buka puasa di rumah saya.
Di rumah kamu?
Bukannya pergi ke mana.
Males, nanti repot kalau mau sholat maghribnya.
Saya boleh ke rumah kamu?
Nanti sore mau nggak?
Yaudah, saya tunggu.
Bisa ketemu nggak?
Tapi nggak bisa sampai sore.
Mau buka puasa sama Diza di rumahnya.
Kalau tahu kemarin Akang nggak beli, Esi beli sendiri kemarin.
Ya udah, beli sendiri aja.
Tapi Esi maunya dibeliinnya sama Akang.
Mau atuh sekali-kali dimanjain sama suami.
Mending beli aja sendiri daripada nanti Akang lupa lagi.
Giliran emak aja yang minta langsung diturutin.
Kamu jangan iri sama emak sendiri.
Mak kamu, mertua Akang, itu sama aja orang tua Akang sendiri.
Akang gak mau jadi anak durhaka.
Kalau Akang nggak nurutin kemauan Esi, nggak apa-apa Akang jadi suami yang durhaka.
Emangnya ada istilah suami durhaka?
Kamu tahu Yuli yang dulu pernah ada kasus bawa kabur uang iuran keamanan pasar?
Ada kontak lagi sama Kang Komar?
Katanya dia berani datang ke sini lagi.
Tapi nggak ketemu saya.
Waktu Yuli datang, saya lagi patroli di pasar.
Saya lebih sering di pasar, patroli.
Disuruh Kang Mus. Khawatir ada copet operasi lagi.
Ada yang lihat helm saya?
Tadi disimpan di mana?
Tadi saya gantung di stang motor.

jadi nursery sudah sangatagger
Akang berangkat.
nah aku ada l arcang mittre
jadi men inspires kita

Terus Surabi apa lagi?
Adanya surabi apa lagi?
Tukang surabi zaman sekarang mah.
Ada puluhan rasa.
Ada rasa stroberi, coklat, keju, pisang, tuna, abon.
Kalau Akang mau beliin semua rasa juga gak apa-apa.
Esi nyusahin Akang.
Nanti Akang beli sama yang jualannya sekalian.
Kalau di parkiran ada yang kehilangan helm.
Ada yang kehilangan helm.
Kamu di pasar?
Mana si Komar?
Cari si Komar.
Bukan Kang Komar yang ngambil helmnya.
Tapi si Komar yang harus tanggung jawab.
Kata Iwan, Kang Komar lagi ke Depok.
Nengok orang tuanya.
Nyusul Kang Komar ke Depok.
Kamu patroli lagi aja.
Saya nunggu Kang Mus di sini.
Puasa biar bisa.
ma sup concept untuk sekarang
Sudah.
Hari ketiga, sudah waktunya.
Waktunya apa, Bos?
Menagih uang Hermansyah dari Suganda.
Kontak pasukan tempur.
Beli pulsanya 10.000 aja.
kalau beli pulsa sepuluh ribu bayarnya dua belas ribu
jadi yang nevertheless
Kenapa bisa ada yang kehilangan helm?
Nggak ada pengawasan, Kang.
Dari dulu juga nggak ada yang khusus ngawasin parkir.
Tapi dulu di pos ini banyak orang.
Sekarang Iwan sendiri.
Terus tugas dia patroli di pasar.
Ada yang bisa kita kasih tanggung jawab jaga parkir.
Saya cari, Kang.
Bukan sekedar bisa jaga parkir sama mungut duit dari yang parkir.
1.000 atau 2.000.
Tapi juga harus berani bertindak kalau ada maling.
Kamu tahu yang jualan surabi macam macam rasa?
Akang nanya tukang jualan surabi.
Itu pesanan istri saya.
Buat nanti buka puasa di rumah.
Tempat yang jualan surabi macam macam rasa.
Banyak atuh, Kang.
Saya belum pernah beli.
Saya nggak tahu.
Buat yang jaga parkir, besok harus sudah ada.
Koordinasi sama Komar, biar nggak salah paham.
Bisa bantu cari orang buat jaga parkir di pasar.
Disuruh Kang Mus.
Kata Kang Mus, bukan sekedar bisa jaga parkir sama mungut duit dari parkir 1.000 2.000.
Tapi juga harus berani bertindak kalau ada maling.
Saya yang tanggung jawab.
Ada apa lagi? Saya lagi fokus pengintaian.
Udah, gitu aja.
Kalau 5.000 bisa?
Nggak 10.000 aja.
Kan uangnya cukup 12.000.
Saya udah dapet orang yang buat jadi tukang parkir.
Saya yang jamin.
Besok suruh langsung ke pasar.
Ketemu Kang Komar.
Kalau Kang Komar nggak ada, ketemu Iwan aja.
Kita masih harus nunggu.
Kalau masih lama, saya mau tidur dulu.
Kamu bukannya dari tadi udah tidur?
Maksud saya, turunnya mau bersambung.
ini hari ketiga
Ada orang baru.
Ngurus parkir, bukan ngurus pasar.
Besok dia mau ketemu Kang Komar.
Kalau Kang Komar nggak ada.
Besok dia ketemu kamu.
Soal kasus tadi ada yang kehilangan helm.
Kang Mus tahu?
Sekaligus ke mesin parkiran.
Syukur kalau Kang Mus nggak marah. Saya pulang dulu. Oke. Teh Kinanti ke sini lagi mau apa? Nggak tahu. Kok nggak tahu?
Kamu anak buah Kang Mus kan?
Biar udah mantan.
Kamu tahu galaknya Kang Mus kayak gimana?
Ya tahu atuh.
Nah, galaknya Kang Mus.
Itu gak ada apa-apanya dibanding sama Teki nanti.
Dia gak suka sama orang yang mau tahu urusan dia.
Kalau tadi saya nanya dia.

Saya lagi di pasar.
Yang katanya pacarnya Amin.
Yang aku kenal saya.
Yang bilang saya deketin kamu niatnya nggak tulus.
Cuma supaya gantiin Kang Mus kalau Kang Mus mundur.
siska itu bukan nama asli
siska itu bukan nama asli
Rizka itu bukan nama asli.
Dia suka ganti-ganti nama.
Di pasar kenal sama Kang Komar pakai nama Yuli.
Kalau udah ketemu Siska, kamu apa?
Saya mau ajak ketemu kamu.
Ketemu Teh Kinanti, ketemu Kang Mus.
Biar semua tahu dia cuma omong kosong.
Dia punya niat gak baik.
Tapi saya belum tahu.
Niat gak baiknya itu buat apa?
Makasih, kamu udah mau denger.
Mudah-mudahan ini bisa memperbaiki hubungan kita.
Kang Mus tahu Kinanti baru diterima kerja?
Anak buah Kang Mus atau bekas anak buah Kang Mus.
Ada yang jadi security?
Ada si Joni.
Jadi security di mana?
Si Joni kerja di tempat Kinanti baru diterima kerja.
wah kebetulan itu
Wah, kebetulan.
kebetulan itu kan
Tuh. Kebetulan.
Atau memang Kang Mus rencanakan?
Kang Mus sengaja naruh orang buat pengawalan Kinanti.
Ih, si Teteh GR.
Teteh marah, kesel.
Akang nggak naruh orang di kantor.
Tempat Teteh baru diterima kerja.
Itu cuma kebetulan.
Teh Kinanti udah dua kali ke kantor saya.
Saya tanya ke si Amin supirnya.
Nggak tahu juga.
Yaudah kalau gitu lupain aja.
Gimana kabar di pasar?
Tadi ada pembeli yang kehilangan helm di parkiran.
Kang Mus marah.
Tapi dia besok menaruh orang baru.
Barusan yang bilang dik dik.
Kok yang bilang bukan Kang Komar?
Kang Komar lagi nggak ada.
Lagi ke Depok.
Ke rumah orang tuanya.
Kenapa naruh orang baru?
Kenapa nggak narik lagi si Jupri?
Ya udahlah, bukan urusan kita.
Udah dulu ya, saya lagi dinas.
Kamu tahu kenapa kita nggak dipanggil lagi di pasar?
Gak tugas lagi di pasar.
Karena kamu udah kerja jadi security.
Terus saya jualan sepatu.
Itu yang jadi alasan buat buang kita.
Habis itu Kang Mus naruh orang baru.
Saya barusan baru aja teleponan sama Iwan.
Berarti kita memang benar-benar dibuang.
Terima kasih ya, John.
Kamu udah ngasih tahu saya.
Itu solidaritas teman senasib.
Udah dulu ya, saya lagi dinas.
jam berapa cep
Maghrib ya.
Bukan, kalau udah asar.
Harus cepet-cepet sholat. Keburu maghrib. Kamu kali.
Mau ikut sholat asar.
Ayo berjamaah lebih asik.
Akang mau ke sini?
Tapi nggak jadi.
Keburu ketemu tukang surabi.
Istri saya minta dibeliin surabi.
Kalau pembelinya antri pasti enak.
Kamu suka surabi?
Apalagi masih anget anget ya.
Disiram pakai air gula.
Kalau terminal aman mah.
saya cuma mau tahu aja
Mus mau beli surabi.
Pakai cerita segala sama saya.
Tadi saya biasa aja.
Sekarang jadi ngerasa lapar.
Mau ikut sholat asar.
Ya pasti boleh atuh.
Bisa ketemuan.
Tempat kamu yang ngajar ditutup.
Maksudnya dia udah gak menghubungi saya lagi.
Terus saya nggak bisa menghubungi dia juga.
Pasti ada lelaki lain.
Ya kata saya sendiri.
Memangnya kamu udah punya pacar?
Sebetulnya belum pacar.
Tadi kenapa bilangnya pacar?
Karena biarpun belum pacar, saya sudah menganggapnya pacar.
Bisa nggak ketemu? Saya mau ngomong banyak.
Kalau ditelepon mah sayang pulsa.
Hari ini mah nggak bisa.
Bisa, sekarang udah di jalan.
Hari ini saya udah ada janji sama gadis yang cantik dan soleha.
Buat buka puasa bersama di rumahnya.
Untung kamu bilang bukan.
Kalau kamu bilang iya, saya mah gak bakalan percaya.
Kapan atuh kita bisa ketemuan?
Yaudah, nanti kita janjian lagi.
katanya udah gak ikut saeb
tapi masih nyopet
sampai jumpa di video selanjutnya
kok saya nanya gak dijawab
Saya nanya nggak dijawab.

Standby.
Harusnya kita di sana.
Tapi kita harus dekat.
Dengan orang yang kita kawal.
Itu mah mobilnya.
Ya, tapi setelah meeting.
Nanti dia kembali ke mobil itu.
Kenapa nggak assalamualaikum?
Neng yang ori, yang pakai gula.
Emak mau yang rasa coklat.
Itu kan buat buka puasa.
Sekarang baru 4.30.
pernah ketemu di table
Hei!

Ini rekan saya.
Firman Sahfitra alias Pipit.
Kalian berdua mau apa sama Pak Suganda?
Siapa pun yang membayar kalian.